Sebuah gedung yang akan dirobohkan di Jalan Penjaringan, Jakarta Utara menimpa sejumlah pekerja.
Seorang pekerja tewas, sementara seorang lainnya terjepit puing-puing bangunan.
Sejumlah pekerja dan petugas pemadam kebakaran berupaya mengevakuasi pekerja yang terjepit puing-puing bangunan Sabtu siang.
Besar dan tebalnya tembok bangunan yang menimpa korban menyulitkan petugas melakukan evakuasi.
Beberapa alat pemotong dan bor dikerahkan untuk memudahkan proses evakuasi.
Gedung 5 lantai di Jalan Gedong Panjang Penjaringan ini sebelumnya dirobohkan setelah tidak lagi digunakan sebagai rumah duka.
Sebagian gedung tersebut ambruk dan menimpa sejumlah pekerja pada Sabtu pagi.
Menurut catatan petugas, dua pekerja menjadi korban dalam insiden ini.
Satu orang tewas akibat terhimpit bangunan, sementara satu pekerja lainnya selamat meski terjepit puing-puing bangunan.
Yang terlihat, yang sudah bisa kami buat akses.
Namun dengan begitu sulit untuk mencapai korban, dua orang terlihat.
Yang satu dalam keadaan sudah meninggal dunia dan yang satu masih dalam keadaan terjepit.
Sehingga kami sedang berupaya untuk mengupayakan evakuasi korban mengeluarkan dari jepitan yang menghimpit.